Yang baru. Maaf, Juwita, Tante nggak sengaja. Kok hidung Tante berdarah? Tante sakit apa sih? Enggak apa-apa. Nggak apa-apa, Juwita. Nggak mungkin Tante nggak apa-apa. Jangan-jangan Tante kena TBC.

Tapi Lia mohon sembuhin ibu ya Allah.
Hidup ibu selama ini udah cukup berat.
Jangan tambahin lagi cobaan untuk ibu.
Timpakan saja untuk Lia.
Jangan biarin ibu yang menanggungnya.
Lo udah siap?
Hah? Lang, pokoknya hari ini kita harus kalahin si Adrian sama si Juan, ya kan?
Supaya mereka tuh gak belagu lagi.
Yuk, yuk. Eh, tunggu, tunggu, tunggu, tunggu.
Lu mau balapan ya? Hah?
Lu di rumah aja jagain mama.
Belagu banget sih ini anak.
Tahu lu dia di rumah ya?
Ah, lu berisik.
Eh, tunggu, tunggu, stop, stop, stop.
Apa lagi sih?
Gua liat kan baju lu kotor, Ti.
Hah?
Gue bersihin ya.

Aduh, nyalain. Lu pikir mau ngejut pakai
Nggak mungkin, dok, nggak mungkin.
Nggak mungkin hasilnya seperti ini.
Hasil tes itu sangat akurat, Pak.
Ini menguatkan dugaan saya sebelumnya.
Bahwa istri Anda positif, Pak.
Beliau menderita penyakit.
Kanker paru-paru, Pak.
Kanker itu nggak bisa diobatin kan?
Ibu pasti bakal pergi ninggalin Lia, kan?
Kamu jangan berpikir picik kayak gitu.
Kanker sekarang udah banyak obatnya.
Kamu tahu, jutaan orang udah banyak sembuh dari kanker.
Kalau emang ada pengobatan itu pasti mahal, Pak.
Pak, Lia mohon Pak, bantuin Ibu.
Lia janji, Lia bakalan kerja seumur hidup.
Yang penting Papa bisa bantuin ibu.
Kamu nggak perlu mohon-mohon.
Kamu tahu kan, ibu kamu itu sekarang udah jadi istri saya.
Jadi kesehatan adalah tanggung jawab saya.
Berapapun biaya saya akan keluarin.
Dan saya pastikan dia akan mendapatkan pengobatan yang terbaik buat dia.
Karena saya lakukan ini buat Ranti, bukan buat kamu.
Lia, hapus air mata kamu.
Sekarang yang harus kita lakukan.
Kamu harus jaga rahasia ini baik-baik.
Jangan sampai ibu kamu tahu kalau dia sedang mengidap penyakit berbahaya.
Kamu mau ibu kamu sedih? Hah?
Kamu udah enakan?
Udah enakan.
Ibu udah nggak pusing lagi kan?
Udah, Ibu udah gak apa-apa kok.
Kamu udah bicara sama dokter kan?
Aku sakit apa sih?
Kamu nggak apa-apa, kamu cuma kecapean aja.
Makanya kalau di rumah nggak usah lah kerja terus.
kamu bisa berjaga jaga
Minta tolong aja.
Sama mereka ya.
Lihat.
Kamu.
kamu bisa berjaga jaga
kamu bisa berjaga jaga terus
Oh.

Lia senang aja ibu udah bangun.
kamu mau ke tempat itu balapan deh
kamu mau ke tempat itu

Temen lu si Adrian mana?

hah trig dia dimana sekarang
Akhirnya berhasil juga kan gue ngalahin lo.
Lihat nih, lu main kasar banget sih, gara-gara lu kaki gua, tangan gua sampai berdarah nih ya.
Gak apa-apa, gak apa-apa. Lihat nih, kaki gua, tangan gua berdarah.
Eh, lu udah tahu Aksan nggak bisa naik motor, ngapain lu pepet juga?
Ya gue mana tahu itu dia. Lagian siapa suruh nyamber-nyamber motor orang.
Lu juga ngapain nyamper-nyamper motor orang? Hah? Udah tahu lu nggak bisa naik motor.
Pelan-pelan.
Kaki gua sakit.
lo udah cepet pulang
Sebenarnya aku sakit apa sih?
Apa benar kata dokter aku cuman kecapean aja?
Hah? Oh, iya, kamu cuma kecapean. Kamu.
Ya nggak gitu, tapi.
Aduh, udah lah Ran. Kamu kok nggak percaya banget sih?
Kamu tuh nggak apa-apa. Bener, kamu nggak apa-apa. Kamu cuma kecapean doang.
Iya, Bu. Udah nggak usah mikir macem-macem. Ibu nggak kenapa-napa kok.
Li, kok lo sedih sih? Ini pasti ada apa-apa deh.
Iya, Li. Kalau misalnya kamu ada masalah, kamu tuh cerita aja.
Ibu aku sakit kanker paru-paru.
Terus gimana, Li?
Aku tuh takut banget, Yu, Mer.
Aku tuh takut kehilangan ibu.
Dari kecil kan aku cuma punya ibu doang.
Udah, Li, lo tenang aja.
Sekarang itu penyakit kanker bisa diobatin kok.
Banyak kok contohnya yang sembuh.
Udah Lali, kamu tuh harus percaya sama Om Fauzan.
Dia itu kan sekarang papa kamu.
Kamu tuh harus yakin.
Jangan sedih kayak gini.
Ah, gue punya ide gimana lo bisa kembali ceria.
Sekarang lo pulang temenin nyokap lo, oke?
Tapi kan gue harus dagang.
Udah tenang aja, dagangan lo serahin aja sama gue sama Ayu.
Dijamin deh, dagangan lo pasti ludes.
Iya, pokoknya kamu tenang aja, Li. Serahin aja sama kita berdua, ya.
Makasih ya, Mer. Yuk.
Lia, Lia, Lia, tunggu.
Gue mau aja bantuin lo, tapi dengan satu syarat.
Lain kali kalau misalnya lo ketemu kita berdua, nggak boleh.
Boleh ada lagi air mata di mata lo, oke?
Yaudah kalau gitu aku pulang dulu ya.
Duh, Tante, susu coklatnya mana sih?
Tante baru gantiin yang baru.
Maaf.
Juwita, tante nggak sengaja.
Kok hidung Tante berdarah?
Tante sakit apa sih?
Jangan-jangan Tante kena TBC atau paru-paru basah.
Itu kan bahaya, Tante.
Tante nggak apa-apa kok.
Itu bahaya, Tante. Tante sakit parah ini.
Tapi Pak, barusan tangan aku kena darah, Pak.
Tante Ranti kena TBC atau paru-paru basah. Cukup.
Tapi Juwita kena darahnya, Pak.
Gimana kalau aku ketularan?
Tenang dulu, tenang dulu.
Papa mau jelasin sesuatu sama kamu.
Penyakit Tante Ranti sama sekali nggak menular.
Ya Papa jangan terlalu yakin dong.
Diagnosa dokter kan sering salah sekarang.
Tante Ranti itu harus bawa ke dokter.
Untuk diperiksa intensif.
Apa kayak di ronsen atau di apa?
Diperiksa deh pokoknya.
Juwita, Papa udah bawa Tante Ranti.
Ke dokter yang paling ahli.
Ya kalau gitu Papa harus tahu dong Tante Ranti sakit apa.
Papa tahu Tante Ranti sakit apa.
Tolong rahasiain semua ini ke Tante Ranti ya. Ya. Tante Ranti mengidap penyakit kanker paru-paru, Ran. Kamu ingat kan? Dulu kamu pernah juga sakit keras. Untung aja waktu itu tumornya nggak terlalu ganas. Sekarang ini, Tante Ranti
Tolong jaga sikap kamu ke dia.
Turutin permintaan Papa.
Kenapa sih kamu nggak bisa jujur aja sama ibu?
Kenapa kamu nggak bisa ngomong yang sebenarnya sama ibu?
Sampai jumpa.